Ini masih Mindi, Pak Rete. Oh, rusak gitu ta.
Iya, ini pengemis yang ada di kampung sini.
Apa maksud kamu berbuat seperti ini?
Kak Ali.
Aku

Lagi cari bantuan. Beneran, Kak?
Bukan suara April.
Lagi nangis deh. Ya, dia juga minta tolong.
Kita ketangkep lagi sama wewe gombel.
Berarti kita nggak bisa diselamatin.
Hantem, hantem, Bu.
Wah, ayo, ayo, berlindung di Pak Rete. Aduh, ampun, ampun, aduh.
Coba kita tes sekali lagi, Pak Rete.
Biarin aja Pak Rete, saya belum puas.
Wah, berarti ini mah.
Ini mah orang.
Warga tenang. Oh, giliran palsu aja Pak Rete.
Udang, bangun kamu.
Tuh kan orang bener.
Banyak lemaknya ini kamu.
Di mana kau sembunyikan anak-anak? Hah?
Di sana Pak RT. Oh.
Udah Pak Rete, cepetan kita ke sana aja.
Bawa aja Pak RT, bawa, bawa.
Ya ampun, Rafa.
Mami khawatir banget.
Cuman Entam lapar pengen makan bakso.
Kak Tante.
pak rt tante
Lihat deh.
Pak Rete, kenapa banyak banget anak-anaknya Pak Rete yang diculik?
Ih, Pak Rete mah bercanda aja.
Pak RT, Tante Ratih, tolong.
Pak Rete kesian mereka.
Tenang semua, jangan ada yang panik.
Bukan kita doang yang diculik.
Ternyata banyak juga anak-anak yang diculik.
Mi, Rafa senang Mi bisa ketemu sama Mami lagi.
Iya Rafa, Mami juga seneng.
Mi, jangan ngobrol dulu.
Bebasin dulu nih ketannya.
Om RT, tolongin kita.
Oh iya bener, diskusi aja.
Eh, April, tolong bebasin temen-temennya, April.
Aduh, gampang.
Sekarang kau malah belum.
Kok Ali di luar?
Cepetan dong, Ri.
Ya itu, ya Adam, Adam, Adam.
Itu iketannya juga dibukain tuh.
Ih, Adam.
Untung aja Tante sama Pak RT cepet datang.
Ini semua tuh berkat idenya April.
April yang ngasih ide buat ngejebak wewe gombel, ya kan Pak Rete?
Betul sekali apa yang dikatakan Bu Ranti.
Ya, makasih April.
Makasih April udah nolongin kita.
Kamu ini siapa sih sebenarnya? Hah?
Itu dia saya dari tadi.
Saya ngeliat-ngeliatin kayak nggak kenal.
Pak Rete buka aja atuh.
Itu pasti kan wig rambut pelsong.
Buka, buka, buka.
Bukan peci, Pak Rete.
Itu rambutnya wewe gombel.
Pok Mindi. Pok Mindi.
Yang ada di kampung sini.
Kalian mau ngapain?
Pergi. Pergi.
Dasar orang gila.

Gak apa-apa kan? Gak apa-apa, Om.
Makasih ya, Om.
makasih ya om